Dahulu kala di tanah magis Samoa.
Hiduplah seorang ratu.
Seorang ratu yang tiada duanya.
Allegra itu menakutkan?
Tetapi dia juga baik.
Dan di bawahnya.
Makhluk Samua yang dikenal sebagai makhluk fenomenal.
Peri Alana telah melahirkan anak kembar.
Ah, itu musik untuk telingaku.
Wow, lihatlah mereka.
Kelahiran peri setelah beberapa dekade.
Kau beri nama siapa mereka?
Kau yang harus beri nama, Allegra.
Kau ibu baptis mereka.
Kau memiliki cahaya.
Dan mata yang cerah.
Dan keindahan fajar.
Aku beri nama kau.
Beberapa bulan berlalu.
Dan suatu hari.
Ketika seluruh Shamua.
Telah beristirahat malam itu.
Kejahatan menginjakan kakinya di tanah.
Itu adalah Raja Voldis.
Dan dalam beberapa saat.
Itu adalah Raja Voldis.
Dia dengan licik memasuki wilayah kita.
Dia akan membayarnya.
Allegra menyerang pasukan Voldis.
Dengan seluruh amarahnya.
Seseorang tangkap dia.
Saat Voldis melarikan diri,
Begitu pula anak buahnya.
Pertempurannya telah usai.
Tetapi sesuatu yang buruk telah terjadi.
Sekarang terbang, Ibu.
Lebih dari apa pun di dunia ini.
Dan dia menjadi sangat posesif terhadap mereka.
Dia akan selalu mengawasi mereka.
Tapi bukan hanya dia yang matanya tertuju pada si kembar.
Tahun-tahun berlalu, dan kedua peri itu tumbuh menjadi peri yang paling cantik dan paling kuat yang pernah ada di dunia ini.
Oh, kau pikir kau bisa mengalahkanku?
Aku tahu aku bisa, saudariku.
Hei, tunggu aku!
Keduanya sangat kuat, sehingga mereka bisa berubah menjadi putri duyung di dalam air.
Lihat itu sangat cantik.
Biarkan saja, kita tidak tahu apa itu.
Konyol, kau mengambil apa yang diberikan laut kepadamu.
Ayo pergi, perlombaan masih berlangsung.
Asteria tidak menyadari bahwa kalung itu adalah kalung ajaib yang dikutuk.
Dan Vilaka, si penyihir ular, telah meninggalkannya di sana untuknya.
Yang mulia, kalung itu ada di tempat yang kita inginkan.
Baiklah, akhirnya aku akan membalas dendam pada Allegra.
Aku menunggu di tepi laut.
Hei, ada apa?
Tidak ada, hanya mimpi buruk.
Selamat pagi, anak-anakku.
Selamat pagi, Ibu.
Aku di sini.
Sebenarnya aku tidak akan menonton hari ini.
Aku harus pergi ke suatu tempat.
Di suatu tempat.
Ya, kita bisa menyaksikan matahari terbit lalu pergi bersama.
Tidak, aku pergi sendiri saja.
Kau tidak harus selalu bersama dengan aku ke mana pun aku pergi, kan?
Berhentilah menjadi bayanganku.
Dan saat matahari terbit di cakrawala, Asteria melompat ke udara dan terbang menjauh.
Dan kalung itu mulai bekerja.

dan kalung itu mulai bekerja
Dan kau juga nyat.
Tentu saja aku nyata, sayang. Aku Filaka, teman ibumu.
Ibu tidak pernah menceritakanmu dan aku belum pernah melihatmu seumur hidupku.
Oh, maksudku, ibumu yang sebenarnya, peri.

Dan kau belum melihat aku karena aku diusir dari Samoa.
Saat mencoba melindungi Alana dari Allegra selama pertempuran musim semi.
Nah, kau buktikan saja sendiri.
Dan kemudian representasi pertempuran yang tidak benar muncul di bola ajaib.
Aku mohon, jangan, aku temanmu.
Kau dan suamimu adalah ancaman bagi tahtaku.
Ini sungguh tidak mungkin.
Jadi kau tidak mempercayai aku. Tidak apa-apa.
Pergi dan tanyakan ibumu apakah dia siap menjadikanmu atau adikmu ratu semua.
Kau akan segera mendapatkan jawabannya. Sampai jumpa.
Kita ini bukan anak kecil lagi, bukan?
Asteria, di mana kau sepanjang hari?
Sudahlah. Ibu, berapa umurmu saat menjadi Ratu Samoa?
Lebih muda darimu.
Aku rasa sudah waktunya kau bisa mempercayai salah satu dari kami sebagai penerusmu.
Aurora, berhenti. Dia tidak salah.
Kau belum siap.
Sama tidak siapnya seperti ibuku.
Aku adalah ibumu.
Ibuku yang sebenarnya.
Minggir kau, adik kecil.
Kau tidak tahu kalau dia telah membunuh orang tua kita.
Kau telah kehilangan pikiranmu.
Kau bukan tandinganku.
Kau jangan coba-coba untuk menghalangiku.
Orang tuaku telah mempercayaimu.
Dan kami juga mempercayaimu.
Hanya jika aku yang telah melihat kebenaran sebelumnya.
Jangan pernah coba untuk menghalangi aku, saudariku.
Dan aku tidak akan pernah memaafkanmu.
Tapi aku akan memberimu pertarungan yang adil.
Satu yang tidak kau berikan kepada orang tuaku.
Aku akan kembali.
Apa kau baik-baik saja?
Aku baik-baik saja.
Sebenarnya ada apa dengan Asteria?
Aku tidak tahu, anakku.
Aku tidak tahu.
Tapi aku sungguh tidak membunuh.
Aku tahu, Ibu.
Tidak seperti Asteria.
Aku memiliki kenangan tentang dunia ini sejak aku membuka mataku.
aku ingat kau membunuhku
Menyebut kami.
Kau bermain dengan kami.
Kau berbicara dengan ibu tentang kemakmuran Samoa.
Menangis di depan kami setelah pertempuran.
Berjanji untuk selamanya melindungi kami.
Aku ingat semuanya.
Dan aku tidak akan pernah membiarkan Asteria menyakitimu.
Kau tidak boleh melakukan apa pun.
Asteria adalah putriku juga.
Aku akan berbicara dengannya besok.
Tapi malam itu, saat Allegra tidur.
Aurora pergi mencari saudarinya.
Dia melihatnya di pantai laut.
Jika kau datang untuk membawaku kembali.
Aku baru saja datang untuk memberitahumu bahwa kau salah.
Aku tidak tahu apa yang terjadi padamu tiba-tiba.
Tapi kau sudah salah berpikir tentang ibu.
Dia bukan ibuku.
Ya, dia adalah ibuku.
Dan jika kau mencoba untuk menyakitinya.
Maka kau akan berhadapan denganku.
Berapa kali aku harus mengingatkanmu, adik kecil?
Kau itu bukan tandinganku.
Tidak ada seorang pun di Samoa.
Adikmu itu tampak percaya diri sekali.
Jangan khawatir tentang dia.
Panggilkan aku Voldis.
Musuh dari musuh adalah teman.
Aku butuh pasukannya.
Kau ini pandai sekali.
Maka tibalah harinya.
Hari yang ditakuti Allegra.
Pasukan laut Voldis tiba di pantai Shamua.
Dan siap untuk menyerang.
Sekarang saatnya untuk membalas dendam.
Tentara Voldis ada di sini.
Asteria memimpin mereka.
Kau tahu, aku telah mencoba berbicara dengannya.
Tetapi dia tidak siap untuk mendengarkan aku.
Aku tidak mengerti perubahannya yang tiba-tiba.
Kalau begitu, beri kami perintahmu, Ratu.
Aku tidak bisa.
Dia itu adalah putriku.
Aku telah mengecewakan orang-orang Samoa.
Allegra kaget melihat Aurora mengenakan pakaian Alana.
Izinkan aku untuk memimpin tentara kita, Ibu.
Ibu, percayalah padaku.
Dan dengan demikian, tibalah saat ketika kedua saudari perempuan yang kembar.
Dan tumbuh bersama, siap untuk saling berhadapan satu sama lain.
Siap untuk bertahan! Ayo!
Saat prajurit menyerang, Asteria dan Aurora meluncur ke udara dan menuju satu sama lain.
Mengapa kau melakukan ini, Aurora?
Kau adalah saudariku.
Lalu kenapa kau juga?
tiba tiba sesuatu menarik menarik
Sesuatu menarik perhatian Aurora.
Sesuatu yang dia dan Allegra gagal sadari selama ini.
Aurora melihat bahwa mata Asteria berdenyut dengan cepat.
Dia segera mengerti bahwa saudari perempuannya bukanlah dirinya sendiri.
Dan sedang berada di bawah pengaruh seseorang.
Matanya tertuju pada kalung yang menjuntai dan segalanya menjadi jelas baginya.
Asteria menemukan saudarinya sedang melamun.
Dengan rasa takut, Aurora mengambil kalung itu dan juga menariknya.
Melepaskannya dari leher Asteria.
Seketika mantranya rusak dan Asteria menatap saudarinya dengan tercengang.
Apa yang sedang terjadi?
Aku akan menjelaskan semuanya nanti.
Sekarang bantu aku mengalahkan musuh.
Dengan mantranya yang sudah rusak, Asteria dan Aurora menyerbu bersama ke pasukan.
Ya! Ya! Dan dengan segera, pasukan Voldis tumbang.
Voldis ditangkap, begitu pula dengan Vilaka.
Aurora menjelaskan semuanya kepada Asteria, yang merasa takut dan malu atas perilakunya.
Jangan khawatir, ibu pasti akan mengerti.
Dan ibunya mengerti.
Allegra memeluk putrinya.

dan ibu juga mengerti
Chamua yang fenomenal juga mengetahui bahwa itu adalah rencana jahat Voldis yang telah menjebak Asteria.
Dan senang para saudara telah membantu mereka mengalahkan pasukannya.
Aku bangga pada kalian berdua.
Ingatlah, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh.
Selalu bersama, selalu bersama.
Dan sekarang saatnya mempersembahkan ratu fenomenal mereka.
Ibu, apa kau siap?
Dan aku siap untuk menjadi panglima tertinggimu yang mulia.
Dan dengan demikian, negeri Shamua mendapat ratu baru mereka.
Asteria dan Aurora tidak bisa dipisahkan.
Asteria belajar untuk tidak menerima hal-hal yang tidak dikenal.
Dan mengambil setiap keputusan dengan bijak.
Dan dia mulai mengajar fenomenal tentang kebajikan dan kepemimpinan.